Informasi mancanegara di Kompas Siang, sehari setelah dikepung banjir,
Kondisi Dubai sudah berangsur normal.
Sebelumnya, saudara, hujan badai yang melanda Dubai melumpuhkan aktivitas warga.
Hujan deras disertai badai pada Selasa lalu yang melanda Dubai, Uni Emirat Arab.
Telah menyebabkan banjir di berbagai sudut kota Dubai.
Banjir merendam sejumlah kendaraan di jalan raya.
Fasilitas umum seperti kereta bawah tanah hingga bandara lumpuh total.
Namun, selang satu hari, banjir telah surut.
Meski demikian, sejumlah kendaraan yang sebelumnya terjebak banjir.
Masih terlihat di jalan karena ditinggal para pemiliknya.
Aktivitas di bandara internasional yang sebelumnya sempat dihentikan.
Bandara kini telah mengizinkan maskapai penerbangan global.
Untuk kembali terbang ke Terminal 1 pada Kamis pagi waktu setempat.
Sebelumnya, banjir besar melanda sejumlah wilayah di Dubai, Uni Emirat Arab.
Banjir merendam ruas jalan dan kendaraan.
Bahkan, Bandara Internasional Dubai juga terendam banjir.
Akibatnya, penerbangan dihentikan karena banjir menggenangi landasan terbang.
Jalan raya, jalur kereta hingga pusat perbelanjaan juga dikepung banjir.
Perjalanan kereta cepat lumpuh karena hampir seluruh area stasiun kereta tergenang air.
Selebritas Anang Hermansyah yang tengah berlibur di Dubai bersama keluarga.
Menceritakan saat harus menerjang badai di basement sebuah mal.
Bahkan, di salah satu video yang diunggah menunjukkan kondisi mal perbelanjaan.
Ayo dong, sini dong. Jadi mereka kebanjiran.
Sampai masuk. Dubai Mall kebanjiran. Lihat tuh tadi.
Akibat banjir, keluarga Anang terjebak dan tak bisa pulang.
Karena banyak penerbangan yang dihentikan.
Jadi hari ini kita masih bingung pesawatnya ya, Bun.
Jadi kita masih stuck di apartemennya yang pas kita nginep.
Karena belum bisa pulang, pesawatnya nggak tahu jam berapa.
Karena penerbangan semua lagi di reschedule.
Sampai di Dubai Mall yang sedemikian canggih pun.
Dubai biasanya mencatat curah hujan sekitar 5 inci dalam setahun.
Namun, hujan pada Selasa malam setara dengan curah hujan dalam satu tahun.
Ini adalah curah hujan terbesar dalam 75 tahun terakhir.